Setelah harga BBM non-subsidi naik, pemerintah juga berencana menaikkan harga bahan bakar minyak bersubsidi jenis Pertalite dan solar.
Pemerintah berdalih harga BBM subsidi saat ini telah membebani APBN hingga Rp502 triliun.
Namun banyak pihak meminta kenaikan harga BBM bersubsidi, terutama Pertalite, benar-benar dicermati oleh pemerintah.
Apakah masyarakat siap menghadapi kenaikan harga BBM di tengah kondisi ekonomi yang sulit saat ini?
Untuk membahasnya sudah ada pengamat politik ekonomi Kapitra Ampera bersama saya di studio saat ini.
Terima kasih sudah hadir di studio bersama saya saat ini, Pak.
Pak, baru beberapa waktu yang lalu pemerintah kan sudah menaikkan harga BBM non subsidi begitu ya.
Dan rencananya akan menaikkan harga BBM bersubsidi nanti.
Nah, menurut Anda apa sebenarnya yang ada di balik kenaikan harga BBM baik subsidi maupun non subsidi ini?
Oke, Republik ini sudah mulai tersoak-soak ekonominya karena banyak faktor.
Ya. Salah satunya COVID, pandemi COVID itu negara harus take over penyakit rakyat itu menjadi penyakit kebangsaan.
Sehingga untuk itu negara harus mengeluarkan dana yang besar.
Recovery ekonomi dan penanggulangan COVID itu negara harus menyiapkan subsidi 690 triliun.
Lalu ditambah lagi dengan subsidi BBM itu membengkak dari 502 triliun menjadi 698 triliun.
Hampir 1.400 triliun APBN kita dipakai untuk subsidi.
Kalau tidak hati-hati, negara ini terjebak dalam resesi ekonomi yang jauh lebih parah dari negara-negara lain.
Karena akibat dari tsunami pandemi itu 60 negara itu terancam jadi failed state ya, negara gagal.
Untuk itu pemerintah harus hati-hati mengelolanya.
Subsidi yang tadinya dicanangkan 1,5 juta per kiloliter satu bulan, sekarang membengkak.
Menjadi 2,5 juta.
Persen subsidi itu dinikmati oleh orang-orang kaya.
Bukan oleh masyarakat yang memerlukannya.
Kedua harga, patokan harganya yang tadi 63 US dollar per barrel itu menjadi 104,9 dolar per barrel.
Naik cukup banyak begitu ya Pak ya.
Dan itu ada selisih kurs dan anggaran.
Nah, kalau ini dipaksakan terus tanpa ada evakuasi kenaikan.
Maka negara ini akan mengalami turbulence ekonomi dan politik.
Ini yang harus diantisipasi pemerintah.
Ya, mau tidak mau bahwa kenaikan BBM itu suatu keniscayaan untuk apa?
Untuk menyelamatkan habitat hidup bangsa dan masyarakatnya.
Selain pandemi COVID, konflik Rusia-Ukraina ini juga ditengarai menjadi salah satu penyebab dari terjadinya resesi global begitu ya Pak ya.
Dan ini bisa dikhawatirkan bisa menaikkan harga minyak.
Sementara kita ini sangat bergantung pada impor BBM.
Nah, bagaimana Anda mencermati hal ini?
Rusia dan Ukraina itu adalah produsen minyak dan pangan energi.
Konflik itu membuat harga minyak tidak menentu dan produksi minyak, pemasok minyak juga terganggu.
Dan ini memperparah inflasi global.
Dan kita bukan lagi produsen minyak.
Karena produksi minyak dalam negeri tidak mencukupi untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Sehingga kita harus impor.
Yang tadinya per barel 63 udah menjadi naik 104.
Karena konflik yang berkepanjangan antara Rusia dan Ukraina.
Jadi jalan keluarnya adalah.
Subsidi ini seminim mungkin.
Agar bangsa ini survive dan prodem pengelolaan keuangan.
Kehati-hatian pengelolaan keuangan itu bisa termaksimalisasi.
Karena kita bukan hanya soal minyak.
Soal ancaman kritis pangan dan sebagainya.
Yang harus diantisipasi oleh pemerintah.
Supaya masyarakat tidak kehilangan.
Yang sangat substantif dalam kehidupan masyarakat.
Kita tahu bahwa Organisasi Negara-Negara Pengekspor Minyak atau OPEC.
Selama ini juga memegang posisi penting sebagai kartel.
Yang berperan mempengaruhi sisi suplai dalam perdagangan minyak dunia.
Nah, perubahan kapasitas produksi setiap negara.
Dan konflik geopolitik yang terkadang muncul.
Menjadi sejumlah faktor yang punya andil dalam pembentukan tren harga minyak dunia.
Menurut Anda bagaimana seharusnya kita menyikapi hal ini?
Itu menjadi penting.
Dan subsidi pada sasaran yang tepat.
Menjadi prioritas negara.
Negara ini jangan terlalu meninabobokkan masyarakat dengan subsidi.
Karena daya juang masyarakat itu menjadi lemah.
Karena kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain.
Harga minyak kita jauh lebih rendah.
Karena backup subsidi itu.
Bahwa kita tidak bisa hindari ada dua hal besar.
Ada pandemi dan ada perang.
Antara Rusia dan Ukraina.
Nah, efisiensi ini menjadi penting.
Menentu untuk sustainable.
Tidak menjadi bangsa gagal.
Atau negara gagal.
Atau negara pilot.
Subsidi yang 502 triliun.
Kalau kita bangunkan jalan tol.
Itu bisa mencapai 3.500 km.
Atau kita bangun rumah sakit.
Itu bisa 3.333 rumah sakit.
Yang selama ini.
Orang-orang yang sudah.
Nah, ini yang harus dilakukan.
Negara harus juga memperhatikan.
Subsidi non subsidi.
Itu jadi penting.
Jaringan sosial itu.
Sebagai bentuk dari suatu kompensasi nantinya.
Kalau ada multiplier effect terhadap.
Ini bukan tanggung jawab pemerintah saja.
Ini juga tanggung jawab.
Seluruh anak bangsa.
Kita bisa tetap.
Survive dalam badai yang besar.
Selama ini kan sudah ada pembatasan.
Dilakukan pemerintah terkait BBM bersubsidi ini.
Seperti Pertalite misalnya hanya untuk
Mobil dengan kapasitas 1.500 cc begitu.
Nah, Anda melihat ini ternyata tidak efektif begitu ya?
Kelemahannya adalah kurangnya penyekatan distribusi.
Suatu bentuk pola.
Bagaimana subsidi minyak itu betul-betul kepada yang membutuhkan.
Contoh solar itu kan dipakai untuk produksi.
Tidak untuk masyarakat nelayan.
Pantas untuk disubsidi.
Maka subsidinya membengkak.
Kebutuhan itu dari 1,5 juta.
Menjadi 2,5 juta.
Dan itu harus.
Pemerintah harus menambah subsidi.
190.
Nah, untuk itu diperlukan.
Sekat distribusi itu.
Sehingga tidak semua orang.
Minyak untuk rakyat.
Pertalite atau solar itu.
Nah, kalau untuk produksi.
Ini kan sudah.
Masuk wilayah bisnis.
Dia harus pakai.
Nah, pengawasan ini.
Penyekatan ini penting.
Emang harus dinaikkan minimal tiga.
Memang harus lebih diperhatikan.
Terkait dengan pembatasan ini ya.
Supaya yang benar-benar menggunakan BBM bersubsidi ini.
Adalah mereka yang perlu begitu ya, Pak.
Kita akan bahas ini lebih lanjut.
Pemirsa jangan ke mana-mana dulu.
Indonesia Forward masih akan kembali.
Kembali lagi di Indonesia Forward.
Rencana kenaikan harga BBM.
Bersubsidi bersama pengamat ekonomi politik Kapitra Ampera.
Pak Kapitra, seperti tadi kata Anda bahwa kita ini sebenarnya sekarang ini adalah negara
Bukan lagi produsen tapi konsumen dari minyak begitu ya.
Jadi tentunya kenaikan harga impor sendiri itu bergantung pada kenaikan harga kurs begitu ya.
Sekarang ini kurs rupiah sedang melemah.
Nah, dengan kurs rupiah yang melemah, kemudian kita harus tetap masih mengimpor BBM ini.
Bagaimana pemerintah harus menyikapi hal ini?
Oke, saya ingin kerucutkan.
Kenapa BBM harus naik?
Pertama, kuota ya untuk volume solar itu cuman kuotanya 15,1 juta kiloliter.
Konsumsi itu 1,5 juta per bulan.
Sementara Pertalite kuotanya 23,505 juta liter.
Sementara konsumsinya.
Setengah juta per bulan.
Jadi yang tadinya 15 solar menjadi 17,44 juta kiloliter.
Pertalite yang tadinya menjadi 23 menjadi 29,6 juta kiloliter.
Dan yang 23 dan 15 itu negara sudah mensubsidi 502 triliun.
Kalau dia tambah lagi ya subsidi, negara harus melakukan subsidi tambahannya 195,6 triliun.
Jadi totally subsidi hanya untuk BBM itu 658 triliun.
Kedua, ICP Indonesia Cloud Price itu menetapkan per barel dipatok itu 63 dolar.
Dengan ada konflik Rusia dan Ukraina.
Harga itu menjadi rata-rata 104,9 dolar per barel.
Sementara kurs yang dipatok di APBN itu
Sementara sekarang kurs rata-rata.
Selisih ini membuat beban APBN menjadi berat.
Punggung republik ini sudah mulai patah ini.
Jadi kalau dipaksakan ini justru rakyat yang akan bergelimangan.
Tidak ada kehidupan ekonomi yang dapat mengevakuasi.
Karena APBN itu tersedot kepada banyaknya subsidi.
Tambah lagi dengan negara siapkan vaksin 1, 2,
Kita bukan produsen.
Kita impor semua.
700 triliun APBN.
Itu subsidi. Lalu.
Apa? Negara menumbuhkan.
tidak bisa masuk maas lagi
jest morgen susun lagi dan
Tinggi ini juga efeknya kepada rakyat.
Ekonomi, dia akan inflasi akan bertambah tinggi. Justru dengan menaikkan ini, inflasi itu teratasi.
Karena apa? Karena ada income baru. Kalau kita terus paksakan ini, justru multiplier efek negatif.
Dalam ekonomi dan sosial politiknya akan bermunculan kecendawan tumbuh. Dan itu akan
Menggoyang stabilitas politik dan ekonomi. Korbannya masyarakat. Oke, apakah Anda melihat
Tidak ada jalan lain selain menaikkan harga BBM. Menyelamatkan rakyat ini dengan menaikkan BBM-nya.
Supaya defisit negara teratasi karena besarnya subsidi itu. Apakah tidak ada opsi lain, Pak?
Misalnya tadi dengan penyekatan distribusi. Bagaimana kita mencari opsi sementara, ya?
Kurs dolar saja itu tertuang di APBN berbeda dengan realitas. Nah, negara harus menumbuhin itu.
Sementara subsidi ini lebih banyak dinikmati oleh orang-orang yang punya kemampuan.
Tumbuh. Untuk menyelamatkan masyarakat dan bangsa ini harus dinaikkan. Tapi dengan catatan ada.
Penyekatan yang ketat, ya. Sehingga ekonomi itu bisa melahirkan golden eyes. Menelurkan sesuatu.
Yang produktif yang dapat menjamin kesenambungan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat. Oke, diperkirakan.
Kan kuota Pertalite tahun ini akan habis di bulan September begitu ya, akhir September. Sementara kuota
Solar akan habis di akhir Oktober. Nah, menurut Anda kalau ada
Penyekatan, apakah ini juga bisa membuat semakin lama?
Kuota ini bisa dipertahankan begitu? Ya, kuota ini tidak bisa lagi dihindari habisnya. Kenapa?
Karena konsumsinya berlipat. Dari 1,5 jadi 2,5 juta. Lalu negara mau menyediakan.
Dari mana? Harus diimpor. Impor harus ada cost baru. Untuk itu perlu ada penyekatan distribusi.
Agar yang berhak saja menikmati subsidi.
Yang tidak berhak karena ini bagian dari skema ekonomi pasar.
Dia harus beli yang non subsidi.
Oke, jadi seperti solar misalnya memang hanya untuk rakyat begitu ya?
Rakyat yang memang memerlukan.
Jadi tidak lagi untuk industri, begitu menurut Anda ya?
Lalu sekarang negara mensubsidi orang yang mampu, orang yang kaya.
Nah, ini kekeliruan dalam politik ekonomi.
Oke, kalau Pertalite bagaimana, Pak? Dengan
Dengan penyekatan yang saat ini sudah dilakukan, apakah masih harus ada yang dirubah lagi?
Sama, skemanya itu sama.
Pertalite kan sudah dibatasi untuk mobil dengan kapasitas.
Ya, kita belum punya sistem yang ketat bagaimana membatasinya.
Nah, itu yang membuat beban.
Punggung bangsa ini dibungkuk.
Kalau dibiarkan itu terus, jadi patah.
Sehingga bisa mengcross subsidi.
Oke, tapi bagaimana efeknya kepada masyarakat yang memang pada dasarnya tidak mampu begitu, Pak?
Nah, di situlah ada penyusunan skema penyesuaian harga.
Pembatasan penyaluran BBM.
Lalu pemanfaatan jaringan sosial tepat guna.
Untuk sebagai suatu bentuk kompensasi.
Apakah itu BLT dalam bentuk yang konkret.
Yang langsung orang-orang yang berhak.
Inventarisasi keberadaan masyarakat.
Itu menjadi penting juga menjadi satu data.
Sehingga yang menikmati betul-betul orang yang terdampak. Kalau
Kalau para anu.
Kan bagi mereka sederhana.
Pelaku hukum pasar.
Karena cost produksi meningkat.
Nah, untuk itu peran negara di situ.
Nah, kalau negara masuk di situ.
Negara harus disiapkan lagi cadangan devisa.
Cadangan dana untuk membantu masyarakat.
Katakanlah sosial bansosnya ditingkatkan.
BLT-nya diberikan secara tunai langsung kepada yang berhak.
Ini kan negara harus menyiapkan cadang devisa baru.
Di sinilah diperlukan cross subsidi.
Jadi harga pada non subsidi.
Dan harga yang subsidi itu.
Bisa mensubsidi lagi kegiatan masyarakat yang lain.
Kita masih akan membahas ini lebih lanjut.
Pak Kapitra. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Dialog mengenai rencana kenaikan harga BBM akan kembali.
di sini lagi terbukti
Kita sudah berada di segmen terakhir.
Dalam dialog menyikapi.
Rencana kenaikan harga BBM bersubsidi bersama Kapitra Ampera.
Wacana kenaikan harga BBM biasanya akan selalu dikaitkan kondisi politik negara.
Di mana saat ini banyak pihak, terutama para partai politik.
Tengah bersiap menuju Pilpres 2024.
Nah, lalu bagaimana caranya Pak untuk mencegah
Supaya kenaikan BBM ini tidak dipolitisasi begitu?
Ya, emang ada kelompok avaturir politik.
Petualang-petualang politik yang menciptakan.
Selalu mencari momen momen untuk mendiskreditkan pemerintah.
Dalam ketatanegaraan itu tidak bisa dielakkan.
Tetapi psikologi masyarakat dalam ekonomi itu sederhana.
Masyarakat hanya membutuhkan tiga hal saja.
Siapa pun yang memimpin bangsa ini.
Bagi masyarakat tiga hal ini harus terpenuhi.
Pertama adalah lapangan kerja terbuka.
Kedua, uang, mata uang punya nilai.
Dan harga barang terjangkau.
Kalau ini terpenuhi.
Oleh negara.
Maka propaganda politik dari kelompok-kelompok.
Yang ingin mendiskreditkan kebijakan pemerintah.
Itu akan teratasi, terhemong.
Ke tembok sendiri dia.
Nah, inilah tanggung jawab negara.
Gimana negara membuka lapangan kerja?
Bagaimana negara harus membuka lapangan kerja?
Kalau subsidi untuk mengembangkan sektor usaha itu.
Dana yang seharusnya.
Dipakai untuk mengembangkan sektor usaha.
Telah tersedot dengan subsidi BBM ini begitu besar.
Dengan COVID yang begitu besar.
Bayangkan aja kalau 502 triliun saja.
Itu membangun jalan tol itu ada 3.500 km.
Itu lapangan kerja terbuka.
Kalau rumah sakit bisa dibangun 3.333 rumah sakit.
Lapangan kerja terbuka.
Kalau kita bangun sesuatu.
Kan bukan hanya bicara bahan bangunan.
Bicara juga catering.
Bicara banyak sektor ekonomi kelas bawah itu yang bisa naik.
Oke, tapi kan selalu ada pro dan kontra dalam setiap kebijakan begitu.
Selalu begitu karena melihatnya tidak jernih.
Kita lihat ini kan periode terakhir Presiden Jokowi.
Jadi fokus presiden bagaimana ini menjaga negara ini tetap survive.
Nah, cuman orang mencari jalan pintas agar ini dimanfaatkan.
Untuk morong-orong pemerintah yang sah.
Ini keliru, perlu ada ketegasan di situ.
Kedua, negara harus memberikan sosialisasi seperti ini.
Sosialisasi ke masyarakat sebelum BBM itu naik.
Sehingga masyarakat paham gitu loh.
Dengan bahasa masyarakat.
Kalau pakai bahasa langit, masa kan bengong-bengong aja.
Ya toh? Iya.
Tapi dengan bahasa bahwa kenaikan BBM ini justru menyelamatkan hidup banyak rakyat.
Banyak hidup bangsa ini.
Maka kita harus melakukannya.
Tapi punya utilitas, punya kemanfaatan jauh lebih tinggi.
Bangsa ini berkelanjutan.
Oke, menurut Anda bagaimana caranya pemerintah atau apa yang harus pemerintah lakukan?
Supaya bisa meredam gejolak dari masyarakat dengan adanya isu kenaikan rencana.
Ya, pemahaman terhadap kenaikan ini.
Saya sama jaringan apa namanya sosial.
Lalu bagaimana mengajak masyarakat mengefisiensi kebutuhan-kebutuhan BBM?
Lalu mengurangi kegiatan-kegiatan yang tidak produktif.
Dan semua pihak terintegrasi harusnya.
Negara pasti akan memberikan suatu kompensasi.
Ketika masyarakat mendapatkan kompensasi.
Dan akhirnya hasil akhirnya kan menjadi sama.
Dan naik dan tidak naik itu akan nanti tidak berpengaruh ke masyarakat.
Karena sudah diantisipasi dengan jaringan sosial, bansos, BLT.
Lalu pengendalian pasar.
Asalkan tepat sasaran. Tepat sasaran.
Nah, di sini dia diperlukan pengawasan.
Nah, pemerintah harus bikin sistem baru untuk mengawasi sehingga tidak dikorupsi.
Sehingga tidak ada penyimpangan.
Sehingga barang barang yang didistribusikan itu betul betul barang yang dibutuhkan.
Sehingga tidak ada petualang-petualang ekonomi baru yang memanfaatkan.
Oke, nah bagi masyarakat sendiri.
Pesan apa yang Anda bisa sampaikan supaya bisa menerima rencana kenaikan harga BBM ini?
Saya ingin katakan bahwa untuk menyelamatkan bangsa ini adalah kita harus mengevaluasi harga BBM.
Lalu masyarakat nggak perlu panik.
Karena negara telah memberikan antisipasi.
Apakah nanti ada operasi pasar?
Apakah nanti ada subsidi kebutuhan barang pokok?
Atau ada subsidi BLT.
Dan antisipasi itu.
Sehingga yang kena dampaknya itu tertanggulangi langsung.
Terevakuasi oleh kebijakan-kebijakan negara pasca.
Kalau jadi BBM subsidi dinaikkan.
Nah, saya pikir kalau itu dilakukan negara.
Pasti situasinya kondusif.
Negara pasti tidak terprovokasi.
Kecuali petualang-petualang yang selama ini tidak punya panggung.
Ingin cari panggung politik, tapi kaki tak sampai.
Jadi yang begini-begini ini.
Nggak perlu ada sih di republik ini.
Merupakan sesuatu dengan mengorbankan rakyat.
Ini perbuatan busuk.
Oke, baik, terima kasih Pak Kapitra Ampera sudah berbagi di sini.
Semoga ini bisa bermanfaat bagi pemirsa di rumah dan pemirsa.
Demikianlah dialog kami kali ini tentang menyikapi rencana kenaikan BBM bersubsidi.
Semoga apa yang telah disampaikan bisa bermanfaat bagi kita semua.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.